Dewan Keselamatan Transportasi Nasional telah merilis video.
Penyebab runtuhnya jembatan Francis Scott Key.
Di Baltimore, Maryland, Amerika Serikat.
Insiden runtuhnya jembatan tersebut telah mengakibatkan.
Enam pekerja konstruksi tewas di lokasi.
Sebuah kapal kargo besar kehilangan tenaga.
Beberapa saat sebelum menabrak jembatan dan runtuh.
Ke Sungai Patapsco, Maryland, Amerika Serikat.
Dua dari delapan pekerja konstruksi yang sedang menambah lubang.
Di jembatan ketika kecelakaan terjadi.
Berhasil diselamatkan setelah keruntuhan.
Sementara penyelam menemukan dua jenazah lainnya.
Dan empat lainnya diperkirakan tewas.
Lalu lintas kapal juga telah dihentikan di Pelabuhan Baltimore.
Yang menangani kargo senilai puluhan miliar dolar setiap tahunnya.
Saudara, sebuah truk semen menabrak bus sekolah.
Yang mengangkut lebih dari 40 siswa di Texas, Amerika Serikat.
Kecelakaan ini menyebabkan dua orang tewas.
Termasuk seorang anak laki-laki berusia 5 tahun.
Video kamera dashboard yang dirilis distrik sekolah Texas.
Pada Kamis kemarin menunjukkan saat sebuah truk semen.
Berbelok ke arah lalu lintas.
Truk semen itu kemudian menabrak bus sekolah.
Yang mengangkut lebih dari 40 siswa.
Tabrakan yang terjadi pada 22 Maret lalu itu
Membuat bus akhirnya terguling.
Seorang anak laki-laki yang berusia 5 tahun.
Yang berada di dalam bus dan seorang pengemudi kendaraan lain.
Tewas dalam kejadian ini.
Sementara sejumlah orang yang berada di dalam bus.
Dibawa ke rumah sakit terdekat untuk mendapat perawatan medis.